Tersangka RU, warga asal Karawang, Jawa Barat ini ditangkap.
Atas tindakannya mengirim orang ke luar negeri.
Dalam ungkap kasus hari Selasa.
Tersangka tiba-tiba pingsan mendengar ancaman hukuman kepadanya.
Yaitu penjara maksimal 15 tahun penjara.
Kapolres Serang AKBP Yuda Satria menjelaskan.
Ru merupakan calo perdagangan orang yang biasa mengirimkan orang ke luar negeri.
Ia bekerja sama dengan agensi pekerja migran ilegal.
Modusnya mengiming-imingi para korban dengan upah tinggi.
Kemudian setelah tertarik, korban dikirim ke luar negeri.
Nasib para korban di luar negeri pun jadi tidak jelas.
Hingga tak bisa dipulangkan ke Indonesia.
Kepada petugas, tersangka RU mengaku untuk setiap satu orang yang dijual tersangka.
Mendapat upah 2 juta rupiah.
Kan karena memang tersangka sudah mengakui bahwa dia orang yang merekrut calon tenaga kerja.
Yang akan bekerja.
Di Arab Saudi.